Inilah koperasi simpan pinjam yang diberi nama Koperasi Simpan Pinjam Sahabat Bintang Mandiri.
Yang berlokasi di kota Semarang, Jawa Tengah.
Bintang Susanto Wahyudi adalah pendiri dari KSP Sahabat Bintang Mandiri sejak 2017 lalu.
Hingga kini koperasi milik Bintang bertambah pesat.
Bahkan memiliki cabang di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Awalnya, Bintang berjualan pulsa semua operator dengan menggandeng beberapa rekan kerjanya.
Ternyata usaha penjualan pulsanya berkembang pesat.
Beberapa teman-temannya diberikan bantuan modal dalam bentuk deposito penjualan pulsa.
Beberapa downline-nya yang menjual pulsa mengajukan kepada Bintang untuk diberikan pinjaman berupa pembelian handphone.
Dari situlah tersirat di benak Bintang untuk membuat koperasi.
Awalnya Bintang mencoba mengurus perizinan koperasi dan melegalkan usahanya ini.
Dengan berbekal beberapa downline yang menjadi anggota koperasi.
Akhirnya Bintang menyewa sebuah ruko berukuran kecil dan memiliki karyawan 3 orang.
Lalu beriring jalannya waktu, ini semakin besar nih, bisnis sampingan saya ini semakin besar.
Teman-teman banyak sekali yang permintaan untuk kredit barang-barang elektronik ya.
Lalu saya memutuskan, wah kalau tidak ada badan hukum.
Ngeri juga nih, karena sudah semakin besar kegiatan usaha ini.
Lalu pada saat itu tahun 2016 saya memutuskan untuk resign dari perusahaan.
Lalu saya mendirikan koperasi.
Dan badan hukum koperasi ini turun pada saat April 2000.
Di tengah perjalanannya,
Koperasi Bintang ini sempat mengalami kesulitan karena sejumlah karyawannya membuat kredit fiktif.
Waktu koperasi ini berdiri, selang 6 bulan itu terjadi fraud, Pak.
Saya punya marketing ada tiga.
Dan marketingnya itu masalah semua, bermasalah semua.
Jadi bermasalah semua, intinya banyak kredit macet dan Bahkan.
Ya intinya kredit fiktif lah seperti itu.
Ya dari itu, waktu itu saya benar-benar sangat drop ya.
Sangat drop sampai saya sempat stres juga waktu itu.
Ini mengalami kerugian cukup banyak mungkin ya.
Cukup banyak, sampai miliaran, Pak.
Jadi pada saat itu saya benar-benar drop.
Kendati demikian, Bintang tetap optimis dengan mendapat dukungan dari keluarga.
Dan kepercayaan beberapa rekannya.
Yang membuat koperasi kembali berkembang pesat.
Di masa pandemi COVID-19, Bintang mempersiapkan aplikasi yang bisa diunduh di Play Store.
Aplikasi online ini membantu para anggota koperasi yang sebagian besar adalah UMKM dalam bertransaksi.
Salah satu anggota koperasi, Febrina, merasakan manfaat dari KSP Sahabat Bintang Mandiri.
Ia mengaku kehadiran KSP SBM membantu pengusaha kecil seperti dirinya.
Manfaatnya membantu UMKM sih ya, jadi.
Memang kita terbantu dengan adanya koperasi.
Ini jadi bisa menambah modal gitu.
Malah kita justru terbantu sih, Pak.
Terbantu karena kan memang butuh modal. Jadi.
Kalau kita pinjam di bank kan mungkin prosesnya agak susah.
Ada BI checking dan lain.
Lain, ya itu kita terbantu sama koperasi.
Bintang berharap koperasinya bisa membantu masyarakat luas dan memberikan kemudahan kepada para pelaku UMKM.
Untuk mengakses permodalan.
Saat ini, koperasi milik Bintang ini memiliki beberapa cabang di wilayah Jawa Tengah.
Anggota koperasinya mencapai 2.000 orang.
Kebanyakan anggotanya adalah para pelaku usaha kecil menengah.
Andi Eko Prasetyo, Grobogan, Jawa Tengah.